Yang kencengan dikit bos sepedanya, ayo.
Bentar, kenapa sih?
Lagian buru-buru mau ngapain sih?
Gue ngeri digangguin.
Kuntilanak tau gak lu? Ya elah, lu.
Norak amat sih lu.
Hari gini masih percaya gituan.
mau agak agak ayah kamu
Ke ayah kamu.
Kenapa kamu menangis, Anjali?
Rama gak mau nikah sama aku.
Itu karena ayah gak sanggup melindungi keluarganya.
Keterlaluan si Rama.
Rama. Buat apa saya menikahi Anjeli kalau Anda tidak bisa
Pun. Mana Nagraj? Ingat, Rama, di sini bukan cuma kamu yang menjadi korban. Saya dan anak saya juga hampir mati hanya karena melindungi keluarga kamu. Kalau kamu mau, saya dan Anjali akan pergi. Dan kamu harus ingat, kamu hanya
Memiliki satu kalung sakti dan itu hanya bisa melindungi dirimu sendiri. Keluarga kamu akan
Mati, Rama. Kamu akan kehilangan semuanya. Tunggu, Pak.
Kami masih butuh bantuan Bapak. Terlebih setelah suami saya meninggal, siluman ular itu akan
Semakin ganas lagi. Kami sangat membutuhkan perlindungan Pak Nagraj. Cukup, Mbak, cukup. Kita
Sudah tidak perlu orang ini lagi. Sudah, Rama. Sekarang ini yang paling penting adalah keselamatan kita semua.
Rama! Baiklah, saya akan memanggil Guru Ma kemari. Dan ini saya lakukan karena saya menghormati ibu.
dut ayo cepetan ya
Yang kencengan dikit bos sepedanya, ayo.
Bentar, kenapa sih?
Lagian buru-buru mau ngapain sih?
Gue ngeri digangguin kuntilanak tau gak lo?
Ya elah, lu norak amat sih lu.
Hari gini masih percaya gituan.
Lu gak percaya?
Kemarin orang kampung sebelah no, digangguin siluman.
Mana ada sih siluman di kampung ini?
Aku nggak percaya mah.
Lu denger gak suara apa itu?
Tuh kan gue bilang juga apaan.
Udah gak salah nih.
Ini udah gak salah nih.
Ini pasti kuntilanak nih. Gua gak mau tahu.
Gue pergi aja, Bang.
Pergi aja.
Ini gak setia kawan amat sih.
Mangsaku selanjutnya.
Apaan lagi sih?
Sepeda gue berat banget.
Apa ban gua kempes ya?
mereka kabur lagi
Kenapa gue jadi merinding ya?
Ada apa?
Apa?
Si.

Aduh.
kenapa gue jadi merinding ya
Pergi, pergi, pergi.
kenapa gue jadi merinding ya
kenapa gue jadi merinding ya
Pergi.
Pergi!
Sudah satu lagi korbanku.
Aku semakin dekat dengan kekuatanku.
Tenang, sebentar lagi juga Guruma akan datang.
Ayo beri hormat pada guru.
Siapkan kamar untuk.
Aku. Baik.
Guru.
kamu harus menang
kamu harus menang
Ah, ah.
Oh, jadi itu gurunya Nagraj.
Dia sepertinya sangat sakti.
Dan aku harus berhati-hati.
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Aku
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Aku.
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Aku
aku akan menang
Aku
Aku nggak.
Percaya lagi.
aku akan menang
Mereka, Ma.
Rama.
Mah.
aku akan menang
Kita percaya.